Sekarang hanya ada 4 titik kurang lebih.
Kalau tekstur jalan, perbaikan-perbaikan masih ada beberapa titik yang berjalan.
Namun dipastikan H-10 itu sudah selesai dan tidak ada pekerjaan di lapangan.
Sekarang hanya ada 4 titik kurang lebih.
Melalui siaran digital, TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.